Jelang perayaan wafat Isa Al-Masih, tim Gegana Brimob Polda Jawa Timur melakukan sterilisasi di sejumlah gereja.
Selain untuk memastikan keamanan, kegiatan ini juga dilakukan untuk memberikan rasa nyaman kepada jemaah yang akan merayakan Paskah.
Peningkatan pengamanan jelang perayaan Paskah dilakukan petugas kepolisian Polrestabes Surabaya.
Untuk memberikan rasa aman bagi umat Kristen, tim Gegana dan penjinak bom Kamis siang melakukan sterilisasi di sejumlah gereja di Surabaya.
Salah satunya di Gereja Katedral Hati Kudus Yesus di Jalan Polisi Istimewa.
Dengan menggunakan alat metal detektor, tim Gegana menyisir seluruh ruangan untuk menemukan benda yang mencurigakan.
Tak hanya itu, unit Satwa K9 Polrestabes Surabaya juga turut diterjunkan untuk membantu sterilisasi gereja.
Pelaksanaan kegiatan pengamanan dalam rangka pelaksanaan Hari Raya Paskah.
Ini kita sudah mempersiapkan pola-pola pengamanan.
Baik yang di ring 1, ring 2 maupun ring 3.
Ya, jadi sebelum pelaksanaan kegiatan itu sekarang sudah dilaksanakan beberapa upaya-upaya.
Di antaranya sterilisasi yang dilaksanakan oleh kesatuan dari Brimob, ya, dari Jibom.
Selama proses sterilisasi tidak ditemukan benda berbahaya atau mencurigakan.
Pengamanan gereja selama pelaksanaan Paskah akan dilakukan dalam 3 ring.
Ring 3 menjaga untuk radius 500 meter dari gereja.
Ring 2 menjaga di sekitar gereja.
Dan ring pertama menjaga di dalam gereja.
Sedikitnya ada 24 gereja besar di Surabaya yang disterilisasi.
Sementara untuk mengamankan pelaksanaan Misa Paskah,
Polda Jawa Timur mengerahkan ribuan personil yang akan berjaga di 361 gereja di Surabaya.